Charles III secara resmi diproklamasikan sebagai raja pada upacara bersejarah di Istana St. James pada Sabtu pagi.
Bendera yang sudah diturunkan setengah tiang kembali dikibarkan hingga ujung tiang.
Setelah pengukuhan oleh Dewan Aksesi disiarkan televisi untuk pertama kalinya.
Gelombang proklamasi lebih lanjut akan berlangsung di seluruh Inggris sampai Minggu.
Ketika bendera akan kembali ke posisi setengah tiang.
Di Gedung Dewan, acara dimulai pukul 10 pagi waktu London.
Raja Charles membuat pernyataan pribadi tentang kematian Ratu.
Dan membuat sumpah untuk melestarikan gereja Skotlandia.
Pernyataan ini diperlukan karena di Skotlandia ada pembagian kekuasaan antara gereja dan negara.
Acara pengukuhan dihadiri oleh Camilla, istri Charles selama 17 tahun yang kini bergelar Queen of Consort.
Dan putra Raja William, Pangeran Wales yang baru.
Proklamasi publik pertama dijadwalkan berlangsung.
Dari balkon Friar Court Istana St. James di kota London pada pukul 11 waktu setempat.
Selanjutnya diadakan arak-arakan yang telah menjadi tradisi berabad-abad.
Dengan tiupan trompet serta tembakan hormat di Hyde Park dan di Menara London.
Meskipun bukan bagian dari proklamasi formal.
Kata-kata ratu sudah mati, panjang umur raja sering ditambahkan sesudahnya.
Selanjutnya, anggota senior pemerintah bersumpah kepada Raja Charles III.
Ini merupakan momen historis bagi warga Inggris untuk menyaksikan pengukuhan raja baru.